Sidang kasus dugaan penistaan agama yang melibatkan calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 2 Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kembali digelar untuk ke-9 kalinya di Auditorium Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Sidang selesai pada pukul 14.50 waktu Indonesia Barat setelah tim penasehat Ahok menolak memeriksa silang kesaksian Hamdan Rashid.
Anggota Dewan Fatwa MUI yang dihadirkan jaksa penuntut umum sebagai saksi ahli.
Tim penasihat hukum Ahok menolak memeriksa silang Hamdan Rashid karena dianggap tidak independen.
Selain itu, Rashid pernah diperiksa JPU menyangkut sikap keagamaan MUI terkait dengan pidato Ahok di Kepulauan Seribu yang diterbitkan MUI pada 11 Oktober 2016.
Rashid menyatakan tidak mempermasalahkan penolakan penasehat hukum Ahok melakukan pemeriksaan silang.
Meski demikian, ia tidak dapat menerima pernyataan penasehat hukum Ahok mengenai independensinya.
Sebagai saksi ahli. Saya independen, Quran hadis. Sekarang boleh diuji. Apa yang saya katakan tadi yang tendensius. Ada yang menyimpang Quran hadis. Kalau ada yang menyimpang
Sampaikan, itulah independensi Muslim adalah landasnya Quran Hadis.